Kita ke informasi lainnya, penyidik Satlantas Polres Jombang resmi menetapkan Tubagus Jodi, supir Vanessa Angel, sebagai tersangka karena kelalaian dalam mengemudi.
Status tersangka ini termuat dalam surat perintah dimulainya penyidikan SPDP yang dikirimkan polisi ke Kejaksaan Negeri Jombang.
Polda Jatim mengungkap alasan penetapan Jody sebagai tersangka salah satunya karena Jody mengemudi dengan kecepatan sangat tinggi, yaitu di atas 120 km per jam melebihi kecepatan maksimal kendaraan yang diperbolehkan di jalan tol.
Selain itu, Jodi juga diketahui menggunakan telepon seluler saat berkendara. Hal ini terbukti dengan Instagram Story yang sempat ia unggah serta pesan teks yang dikirimkan ke bapaknya.
Jodi kini ditahan dan dibawa ke Polres Jombang untuk menjalani penyidikan lanjut.
jody juga dikirimkan ke polres jokowi untuk menjalani penyidikan
Jalan raya yang ancaman hukumannya 12 tahun penjara dengan denda 24 juta.